Bootcamp fitness atau training dalam grup besar kini semakin beragam. Kegiatan olahraga
Berkelompok ini juga bisa menjalin pertemanan. Namun pernahkah Anda melakukan bootcamp di helipad?
Meningkatkan kebugaran melalui bootcamp menjadi salah satu cara yang menyenangkan. Ada sekitar
5 gerakan yang harus dilakukan bagi setiap level, baik.

Menengah atau intermediate dan lanjutan atau advance. Setiap peserta mengawali dengan pemanasan.
Blackjack, lompatan ini dilakukan untuk meregangkan otot. Setelah blackjack ada speed.
Yang dilakukan oleh satu kelompok berjumlah 4 orang. Semua anggota harus memaksimalkan kecepatan.
Gerakan seperti animal race, color square, dan ketepatan meraih yaitu head, shoulders, knees, and
Ini merupakan kegiatan take color, di mana saya harus berlari cepat menyapai salah satu kotak yang berwarna.
Sesuai dengan yang instruktur berikan. Usai meningkatkan kecepatan, workout selanjutnya adalah strength. Gerakan
Ini meliputi push up, sit up, dan squats. Setiap peserta tampak menikmati helipad bootcamp ini.
Ia juga memperhatikan atmosfer bootcamp di helipad.
Yang diinisiasi oleh Kinseido, salah satu pusat kebugaran di Jakarta, baik dari segi keamanan dan kenyamanan. Yeah, the view is just fantastic.
And there's a nice wind, there's a good breeze, so it's not too hot. We
kadang kadang saya juga memiliki bootcamp di mana kita menggunakan latihan untuk melakukan latihan seperti pull ups dan hal hal seperti itu
Also had boot camps where we use the playground to do exercises like pull-ups and things like that. So we work with the environment, we work with the place that we have to do a good workout.
Setiap gerakan berdurasi 60 detik.
Setelah itu, instruktur memberi aba-aba untuk berpindah ke gerakan lain.
Dan setiap peserta mengikuti setiap level dengan antusias.
Selama hampir 2 jam dengan 3 kali break.
Pasti sebagian dari Anda sering melakukan olahraga di dalam ruangan atau di tempat gym.
Sebagian dari Anda juga banyak yang jogging di jogging track.
Namun kali ini Anda harus melakukan atau mencoba berolahraga di atas ketinggian ratusan meter atau di helipad.
Berolahraga sambil menikmati pemandangan yang luar biasa.